Gerhana matahari total menjadi fenomena alam yang istimewa bagi Indonesia.
Karena melintasi 12 provinsi yang ada di Indonesia.
Matahari, bumi, dan bulan ini hanya terjadi pada saat fase bulan baru.
Simak ulasan fenomena gerhana matahari total di 5 titik yang berhasil direkam tim liputan CNN Indonesia.
Merasakan penurunan suhu udara yang sangat signifikan.
Sabtu 12 Maret jam 10 malam di CNN Indonesia.